Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno langsung mengunjungi dan menyapa para pedagang.
Serta pengunjung di Pasar Angso Duo Jambi.
Dalam kunjungannya ke pasar, Sandi didampingi sejumlah relawan dan tim kampanye wilayah Jambi. Untuk menyaksikan video lengkap.